Status Gunung Agung mulai pagi ini ditingkatkan menjadi awas setelah fase erupsi gunung tertinggi di Pulau Dewata itu meningkat dari freatik menjadi magmatik.
Kita langsung bergabung ke kantor BNPB yang saat ini tengah menggelar konferensi pers terkait status Gunung Agung.
Glow itu adalah ciri khas dari letusan Gunung Agung.
Tahun 1963 letusannya juga sama.
Terlihat adanya glow.
Artinya warna kuning kemerahan.
Dan erupsi terus berlangsung.
Sampai saat ini, kami baru saja dapat laporan dari PVMBG bahwa erupsi menerus, tremor juga menerus.
Dan lava terus mengisi kawah yang tentunya nanti juga akan menimbulkan setelah penuh dia akan turun menurun lereng.
Dan kemungkinan terjadi erupsi yang lebih besar daripada sekarang.
Dan pertama letusannya adalah letusan efusif.
Efusif itu artinya belum terlalu eksplosif.
Letusan-letusannya efusif, itulah yang mendasari PVMBG belum menetapkan status awas sejak kemarin.
Setelah melakukan konsultasi dan koordinasi dengan BNPB.
Karena mengingat peningkatan status awas berkonsekuensi pada perluasan radius yang berbahaya.
Kemudian dampak yang harus ditangani.
Maka pada tadi pagi, Kepala PVMBG menetapkan status Gunung Agung.
Agung status awas level.
Artinya level tertinggi dari Gunung Agung.
Dan kemungkinan akan terjadinya letusan-letusan yang lebih besar daripada sebelumnya sangat tinggi.
Apalagi masih beberapa indikasi menunjukkan memang akan terjadi letusan.
Bahkan letusan sejak kemarin sudah disertai dengan letusan-letusan yang eksplosif.
Terdengar dentuman cukup lemah dan getaran yang ada di sana.
Sampai sejauh 12 km.
Nah, melihat karakteristik Gunung Agung ini, maka kita menggunakan skenario terburuk.
Kalau ditanya apakah letusan saat ini akan terjadi seperti tahun
Kita tidak bisa memastikan secara pasti letusan seperti tahun
Nah, dengan ditetapkan status awas dan radius.
Terus radius 8 km ditambah sektoral menjadi 10 km, terutama di utara dan timur laut.
Dan 10 km di sisi tenggara, selatan hingga barat daya.
Maka ada sekitar 22 desa yang harus mengungsi.
Yaitu Desa Ababi, Pitpit, Nawakerti, Datah, Bebandem, Jungutan, Buanagiri, Tulamben, Dukuh, Kubu, Batu Ringgit, Ban, Menanga, Besakih, Pempatan, Peringsari, Muncan, Duda Utara, Amerta Buana, dan Sebudi.
Candi Besakih berada di dalam zona merah atau zona berbahaya.
dan berapa jumlah pesawat
Dan berapa jumlah penduduknya yang harus dikosongkan?
Kami saat ini masih melakukan perhitungan.
Karena beberapa data menunjukkan data yang berbeda.
Sehingga perkiraan awal adalah jumlah penduduk 90.000 sampai dengan 100.
Yang harus kita evakuasi, harus keluar dari zona berbahaya tadi.
Namun, sampai saat ini belum semua masyarakat yang berada di dalam radius berbahaya tadi.
Dengan beberapa alasan.
Satu karena ternaknya belum dievakuasi.
Dua merasa masih aman.
Kemudian masih ada alasan-alasan yang lain.
Sehingga dalam hal ini kita personil yang ada di sana, aparat, melakukan penyisiran.
Membujuk atau kita nantinya kita kalau perlu memang evakuasi paksa.
Dan sejak kemarin, sejak tanggal 25 November malam,
Masyarakat sudah melakukan evakuasi mandiri.
Jumlah data pengungsi sampai saat ini masih dalam pendataan.
Kemungkinan lebih dari 40 ribu masyarakat sudah mengungsi.
Yang tersebar di beberapa tempat.
Sampai saat ini status tetap tanggap darurat.
Karena sejak status siaga pun pemerintah daerah dalam hal ini Kabupaten Karangasem.
Menetapkan status siaga darurat.
Menghadapi erupsi dari Gunung Agung. Lanjut.
Apa ancamannya? Ini adalah petanya. Lanjut. Ini.
Di yang warna merah merupakan daerah namanya kawasan rawan bencana 3.
Bahayanya adalah bahaya landaan awan panas.
Awan panas temperaturnya 800 derajat Celcius.
Yang ketika nanti kubah lava atau lava penuh di dalam kawah.
Dia dapat keluar dari lereng.
Apalagi juga nanti yang akan menimbulkan awan panas.
Kemudian aliran lava, temperaturnya 1200 derajat Celcius.
Lava kemungkinan bisa menuruni lereng.
Tetapi bisa juga karena dorongan energi yang dari bawah.
Dia dapat melontar vertikal ketika letusannya letusan eksplosif.
Yang diikuti dengan batu pijar, hujan batu, dan sebagainya.
Jadi sangat berbahaya sekali.
Yang berada di KRB 3.
Kawasan rawan bencana 3.
Yang warna merah ini.
Yang warna pink adalah kawasan rawan bencana.
RB2. Bahayanya tetap awan panas, aliran lava, lahar, lontaran material dan batu pijar.
Dan yang warna kuning adalah kawasan rawan bencana.
Yang terancam dari lahar hujan atau lahar dingin.
Tadi pagi kita mendapat laporan.
Terjadi banjir lahar dingin di beberapa tempat di sekitar Gunung Agung.
Jadi material piroklastik hasil erupsi abu tadi, abu dan pasir dan sebagainya.
Yang saat ini jumlahnya belum seberapa.
Yang jatuh di sekitar lereng-lereng Gunung Agung karena ada hujan yang lebat.
Maka aliran.
Dan menjadi lahar dingin atau lahar hujan.
Dan potensinya akan terus meningkat.
Warna kuning ini adalah daerah-daerah yang berbahaya dari ancaman lahar dingin atau lahar hujan.
Apalagi saat ini sudah memasuki musim penghujan.
Sehingga curah hujan akan semakin meningkat.
Material hasil erupsi.
Dari Gunung Agung akan terbawa oleh air hujan menjadi aliran permukaan.
Jadi ancamannya dua.
Satu, material dari erupsi sendiri.
Baik itu awan panas, lava pijar, bom, lavili, dan sebagainya.
Yang kedua adalah dampak sekunder, yaitu banjir lahar dingin.
Oleh karena itu kita betul-betul menghimbau.
Kepada masyarakat yang masih berada di dalam radius berbahaya.
Untuk segera melakukan evakuasi.
Karena kemungkinan untuk terjadinya erupsi yang lebih tinggi cukup besar.
Nah, terkait dengan dampak.
Masyarakat memang belum mau mengungsi semuanya dengan alasan ternak.
Memang tidak mudah melakukan penanganan bencana di Indonesia karena sangat khas.
Kalau ternaknya diungsikan.
Biasanya pemiliknya baru ikut.
Tapi kalau ternaknya tidak diungsikan,
Mereka tetap menjaga ternaknya.
Sehingga sampai saat ini data sementara.
Di atas masih ada ribuan ternak.
Baik itu sapi, babi, dan kambing.
Pada saat radius sekitar status siaga.
Perkiraan pada saat itu ada 14.000 ekor hewan.
Yang sudah dievakuasi.
Sejak status awas sejak bulan September.
Adalah 8.
543 ekor ternak.
Yang sudah dievakuasi berada di 43 titik.
Dan saat ini diperkirakan lebih dari 5.457 ekor ternak.
Dan tim Satgas.
Peternakan dan kesehatan hewan masih terus melakukan penanganan.
Itu yang masalah ternak.
Dalam hal ini kita kirim kendaraan-kendaraan.
Untuk melakukan evakuasi.
Berikutnya yang kedua adalah dampak terhadap
Terhitung mulai hari ini tadi.
Pada pukul 7 lebih 15.
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Dan berlaku sampai 18 jam kemudian.
Yang setiap 6 jam akan dievaluasi.
Karena abu vulkanik sudah menyebar.
Sampai di Bandara Internasional Ngurah Rai.
Dan PVMBG telah mengeluarkan FONA.
Tentang peringatan terkait dengan penerbangan.
Dari orange sudah menjadi red.
Artinya daerah di sekitar Gunung Agung.
Sangat berbahaya untuk penerbangan.
Dan Bandara Lombok pagi tadi normal.
Sampai dengan hari ini kita mendapat laporan normal.
Sampai dengan 26 untuk Bandara Ngurah Rai.
Sudah ada 9.195 penumpang.
Yang mengalami pembatalan.
Baik keberangkatan maupun kedatangan.
Yaitu tanggal 25 November 2.087 penumpang.
Kemudian tanggal 26 kemarin 7.108 penumpang.
Ini di luar dari Bandara Internasional Lombok.
Yang close tadi malam.
Hari ini kita belum mendapat data.
Berapa penerbangan dan penumpang yang di cancel.
Karena Bandara I Gusti Ngurah Rai tertutup.
Dan ancaman sebaran abu sangat tergantung dari arah angin.
Kalau kita melihat saat ini.
Bali sudah musim penghujan.
Dominan arah angin adalah dari barat laut dan barat.
Menuju timur tenggara.
Dengan erupsi yang semakin meningkat.
Dan masuk musim penghujan.
Maka dominan abu vulkanik akan mengarah ke timur dan tenggara.
Sehingga ini dapat berdampak pada masyarakat di Lombok.
Dan sekitarnya, juga penerbangan di bandara. Dan
Dalam hal ini.
Kementerian Perhubungan sudah melakukan langkah-langkah antisipasinya.
Termasuk perhubungan darat tadi melaporkan.
Bahwa 100 bis sudah disiapkan.
Terutama di Bandara Internasional Ngurah Rai.
Yang kemudian untuk mengevakuasi para penumpang.
Apakah ke wilayah Jawa Timur?
Maupun ke Nusa Tenggara Barat dari sebaran abu vulkanik.
Dan terkait dengan pariwisataan.
Kementerian Pariwisata juga sudah menyiapkan.
Melakukan langkah-langkah antisipasi.
Terkait dengan penanganan pengungsi.
Maka BNPB mengkoordinasikan potensi nasional.
Dalam hal ini TNI.
Basarnas, Kementerian PUPera.
Kementerian BUMN, dan lainnya.
Untuk melakukan pendampingan kepada pemerintah daerah.
Sampai saat ini, tanggung jawab penanganan erupsi Gunung Agung.
Masih berada di Gubernur Bali.
Kecuali nanti ada perintah dari Presiden yang menginstruksikan.
Agar Komandan Satgas Nasional.
Penanganan dampak erupsi Gunung Agung.
Diserahkan kepada Kepala BNPB.
Maka kita bisa melakukan langkah-langkah.
Yang terkait dengan percepatan.
Termasuk evakuasi masyarakat.
Maupun evakuasi ternak.
Pemasangan sistem peringatan dini.
Rambu-rambu, dan penyediaan logistik yang lainnya.
Jadi BNPB hadir di sana bersama kementerian lembaga.
Kita mendirikan posko pendampingan nasional.
Yang dipimpin Deputi 1 BNPB.
Untuk memberikan pendampingan.
Perkuatan kepada pemerintah daerah.
Baik provinsi maupun kabupaten yang terdampak.
Baik di dalam pendanaan, logistik,
Manajerialnya maupun tertib administrasi.
Dan penanganan masih terus.
Erupsi ini masih berlangsung.
Dan sampai kapan erupsi akan berlangsung?
Kita belum dapat memprediksikan.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih.
Ya, baik, itu dia tadi konferensi pers yang dilakukan oleh Kapusdatin.
Ini yang menyatakan bahwa memang pada pagi tadi.
Sudah terjadi letusan yang sifatnya eksplosif begitu.
Di wilayah Gunung Agung sampai ke lereng Gunung Agung.
Dan tadi dikatakan bahwa radius rawan bencana yang semula hanya
6 km sudah diperluas menjadi 8 km.
Dan radius-radius daerah berbahaya ini ada di 10 km utara timur laut.
Tenggara, Selatan, Barat Daya.
Dan juga pemetaan ini menyebabkan ada 22 desa yang harus mengungsi warganya.
Termasuk juga Candi Besakih.
Ini merupakan salah satu kawasan wisata favorit di wilayah Karangasem, Bali.
Ini juga sudah masuk ke zona bahaya.
Dan tadi juga Sutopo Purwonugroho menyebutkan bahwa.
Sampai saat ini diperkirakan nantinya ada 90 sampai 100 ribu warga.
Yang harus mengungsi dari 22 desa tersebut.
Namun masih ada saja warga yang memilih untuk tidak mengungsi.
Karena alasan hewan ternak dan masih mengira bahwa status Gunung Agung ini masih aman.
Dan juga tadi disampaikan bahwa ancaman erupsi Gunung Agung ini terbagi menjadi dua.
Yaitu ancaman erupsi awan panas lava pijar dan juga ancaman magmatik.
Yaitu letusan yang mengeluarkan material vulkanik.
Dan juga ancaman dampak sekunder berupa banjir dan juga lahar dingin.
Dan ini melihat bahwa.
Saat ini juga sedang memasuki musim hujan di Provinsi Bali, di Denpasar begitu.
Dan sampai saat ini tadi juga Kapus Datin BNPB mengatakan.
Sutopo Purwonugroho mengatakan bahwa dampak erupsi Gunung Agung ini sudah mencapai
Ke Bandara Igusti Ngurah Rai Bali yang terlihat dari material vulkanik.
Yang nampak di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Kemudian juga tadi dikatakan bahwa sampai saat ini Kemenhub sudah menyediakan.
Setidaknya ada 100 bus ini untuk mengangkut para penumpang di Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Yang gagal berangkat dari Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Ini 100 bus ini akan memberangkatkan penumpang baik menuju Jawa Timur maupun ke wilayah Lombok begitu.
Saat ini Bandara Internasional Lombok sudah bisa dibuka kembali.
Dan saat ini juga pemerintah melalui BNPB sudah melakukan atau mendirikan posko pendampingan.
Ini bagi pemerintah daerah, di mana pemerintah daerah ini memiliki tanggung jawab penuh.
Terkait penanganan status Gunung Agung, penanganan pasca erupsi Gunung Agung nantinya.
Dan sampai saat ini juga BNPB belum bisa memperkirakan.
Kapan erupsi akan selesai begitu, dan informasi yang tadi juga Anda simak sama-sama bahwa.
BNPB juga mengimbau seluruh warga di Karangasem Bali tepatnya yang sampai saat ini belum mau mengungsi.
Untuk mengikuti arah evakuasi pengungsian yang diberikan oleh otoritas setempat di sana.
Dan itu tadi summary dari konferensi pers yang dilakukan oleh Sutopo Purwo Nugroho, Kapusdatin BNPB.